Wacana tentang kenaikan dana bantuan partai politik kembali mencuat.
Komisi Pemberantasan Korupsi melakukan kajian yang menyarankan.
Dana bantuan dibagi berimbang antar parpol dan negara.
Komisi anti rasuah ini pun mendatangi 10 parpol.
Untuk mengetahui biaya sesungguhnya yang dibutuhkan mereka.
Jumlah bantuan untuk partai politik yang dibiayai APBN.
Menurun setiap periode pemilu.
Pada 99 parpol mendapat kucuran dana 105 miliar rupiah.
Namun saat ini berdasarkan Undang-Undang tahun 2002.
Nilainya turun menjadi 13 miliar rupiah.
Penurunan ini dimaksudkan agar parpol menjadi lebih matang.
Dalam pengelolaan dan perbaikan anggaran.
Tujuannya adalah memperkuat parpol yang menjadi.
Salah satu pilar kekuatan negara demokrasi.
Bahwa pendanaan etik dan rekrutmen atau kaderisasi ini.
Menjadi hal yang sangat krusial untuk direkomendasikan perbaikannya.
Dalam rangka mencapai partai politik yang kuat.
Oleh karena itu,
Kajian KPK sekali lagi bukan hanya tentang pendanaan.
Jadi ini dalam konteks memperkuat partai politik.